Penertiban warung makan yang masih buka di siang hari pada bulan Ramadan berlangsung ricuh.
Pedagang menolak perlengkapan dagangannya disita oleh petugas Satpol PP Kota Padang, Sumatera Barat.
Pedagang warung makan di Padang melawan petugas Satpol PP yang akan menyita perlengkapan dagangannya.
Suasana menjadi tegang kalau warga terlibat cekcok dengan petugas.
Para pedagang berupaya mencoba mengusir petugas yang tengah menertibkan para pedagang yang beroperasi di siang hari di bulan puasa.
Setelah dimediasi, para pedagang akhirnya mengakui kesalahan dan merelakan beberapa perlengkapan dagangnya disita oleh petugas.
Mengikuti edaran wali kota, selama Ramadan petugas Satpol PP melakukan penertiban warung makan di sejumlah titik Kota Padang.